Kita ke informasi lain, Gunung Bromo di Probolinggo, Jawa Timur.
Kembali menyemburkan abu vulkanis dengan ketinggian 1.200 meter dari bibir kawah.
Dan arah angin mengarah ke tenggara serta selatan.
Namun hingga saat ini status masih tetap waspada level 2.
Gunung Bromo di Desa Cemoro Lawang, Kecamatan Sukapura,
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, pada Sabtu pagi terus menyemburkan asap berwarna kelabu.
Asap yang membawa material vulkanis berupa abu, air, belerang, dan silika.
Mengarah ke Tenggara Selatan dan Barat Daya.
Menuju ke Desa Cemoro Lawang di Kecamatan Sukapura.
Meski gunung menyemburkan abu vulkanis, wisatawan tetap berkunjung ke kawasan Bromo.
Namun baik wisatawan lokal maupun asing.
Wajib mematuhi peraturan yang ditetapkan pihak Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi.
Pos Gunung Bromo dan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru Wilayah 1.
Dengan jarak aman radius 1 km dari bibir kawah.
Salah satu wisatawan asing asal negeri
Tirai bambu tidak menyangka Gunung Bromo erupsi saat dia datang.
Berdasarkan data rekaman seismograf di pos pantau Gunung Bromo,
Kondisi suhu udara Gunung Bromo mencapai 12 hingga 14 derajat Celcius.
Semburan asap mencapai ketinggian 1.200 meter atau 3.529 meter dari permukaan laut.
Dengan warna asap putih hingga kelabu.
Petugas mengamati ada 3 letusan.
Disertai suara gemuruh dari dapur magma.